Beberapa kejadian yang muncul belakangan ini setelah pandemi COVID-19.
Tentu saja ini adalah bagian daripada konsekuensi implikasi dari pemberlakuan kebijakan percepatan pemulihan pariwisata Bali pasca pandemi COVID-19.
Yang diberikan kelonggaran berupa kebijakan visa on arrival.
Ini ada sisi baiknya, tapi sekaligus juga mengandung kelemahan.
Karena itulah kami
Akan segera mengadakan rapat dengan pemerintah.
Pemerintah pusat untuk menyikapi dan mengevaluasi secara bersama-sama kebijakan visa on arrival ini.
Agar penerapannya tidak membuat kepariwisataan Bali ini terkesan.
Pariwisata yang murahan, yang merugikan pada akhirnya nama Bali dan citra pariwisata Bali.
Terkait dengan berbagai pelanggaran yang terjadi.
Sudah dilakukan penindakan.
Proses ada yang dideportasi.
Kalau tidak salah angkanya sudah mencapai 129 orang yang dideportasi sejak bulan Januari yang lalu.
Ini cukup banyak.